Kita ke informasi pertama, Jaksa Penuntut Umum meminta Majelis Hakim untuk menolak semua nota pembelaan atau pledoi dua terdakwa penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
JPU menyebut semua dalih terdakwa di dalam pledoi tidak beralasan dan tidak dapat diterima, termasuk soal tidak adanya unsur perencanaan dalam kasus ini.
Hal tersebut disampaikan jaksa penuntut umum dalam sidang replik atau pembacaan tanggapan jaksa terkait nota pembelaan yang telah dibacakan penasihat hukum dua terdakwa pada 15 Juni 2020 lalu di Pengadilan Negeri Jakarta Utara, Dan mencampurkan air asli dengan air pada tanggal 10 April 2017. Jaksa dapat dikatakan sebagai perencanaan karena tidak sangat. Senin siang.
Dalam sidang, JPU menilai pembelaan terdakwa terkait tidak adanya perencanaan dan niat untuk mencelakai terdakwa tidak beralasan dan tidak dapat diterima.
Berdasarkan fakta persidangan, jaksa menyebut kedua terdakwa diketahui sempat melakukan pencarian.
Alamat dan mempelajari rute perumahan tempat tinggal Novel Baswedan sebelum penyiraman dilakukan.
Terdakwa juga sempat mempersiapkan terlebih dahulu cairan yang akan disiramkan.
Selain itu, JPU juga menolak pembelaan penasehat hukum terkait Rahmat Kadir Mahulete yang disebut sebagai pelaku tunggal.
Jaksa juga tidak menerima pembelaan terdakwa yang menyebut kondisi mata Novel Baswedan bukan akibat langsung dari cairan yang disiramkan.
Melainkan karena salah penanganan. Ternyata mengenai.
Dengan demikian dalil penasihat hukum.

Sehingga kami tidak dapat diterima.